Jika dalam 3 hari pemilik hewan tidak bisa dihubungi,
Sumbernya awal pembicaraan itu adalah sumber-sumber dari dana pemerintah dan akan dikelola oleh lembaga yang kredibel di dalam.
Sebagus apa pun timnya pasti ada kelemahannya begitu ya.
Terhadap sumber daya alam yang kita miliki.